Sazia Kuamila hanya bisa pasrah menerima kenyataan dirinya tidak berhasil lolos masuk SMA pilihannya melalui jalur zonasi hanya karena berusia lebih muda.
Dari pengumuman daftar kelulusan siswa yang diterima di sekolah pilihan Sazia, tertulis usia siswa yang berhasil lolos yaitu 15 tahun 8 bulan 3 hari.
Sementara saat melakukan pendaftaran ia baru berusia 15 tahun 7 bulan 12 hari.
Selisih usia yang cukup tipis antara dirinya dengan siswa yang berhasil lolos membuat Sazia sangat kecewa, apalagi sekolah yang ia tuju berjarak hanya 200 meter dari rumahnya.
Kecewa sih, karena padahal sekolah yang sangat dekat dengan rumah gitu, tapi tidak bisa masuk cuman gara-gara usia. Bingung dan tidak jelas, ya tidak masuk akal aja sih. Karena kan ya banyak juga teman-teman yang udah belajar habis-habisan, cuman di akhirnya kayak percuma, nggak bisa diterima di mana-mana.
Bingung dan cemas juga dirasakan orang tua Sazia, mengingat sejumlah sekolah swasta juga sudah menutup pendaftaran karena kuota yang sudah penuh.
Tadi lihat yang bawah apakah anaknya mau. Kita nggak bisa memaksakan anak di sekolah yang dia tidak mau ya.
Karena itu akan menjadi fisik ya untuk dia, mental dia, ntar males belajar, dan itu sesuaikan apa yang dia mau.
Kalau yang menengah sudah tidak ada ya.
Terpaksa yang di atas. Di atas ya sama dengan mereka ya. Kita berjuanglah ini seperti ngutang-ngutang.
Keberatan yang sama juga dirasakan ratusan orang tua murid yang menggelar dua kali aksi unjuk rasa di Balai Kota dan di Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan.
Setelah sebelumnya dilakukan mediasi dengan Gubernur dan Kepala Dinas Pendidikan DKI Jakarta.
Pengunjuk rasa menyebut alasan pemerintah DKI Jakarta yang mengutamakan peserta didik lebih tua dalam seleksi penerimaan siswa.
Untuk memberikan kesempatan lebih kepada siswa yang kurang mampu.
Dinilai tidak tepat.
Kita pertama bikin petisi dari tim pertama sebelumnya.
Kemudian kita mencoba untuk mediasi dikawal oleh Komisi E.
Itu dengan Bapak Gubernur dan Ibu Disdik.
Tapi tidak menemukan pada saat itu sebelum dimulainya PPDB.
Dimaksudkan kami untuk merevisi yang dinilai merugikan.
Mungkin yang lain mungkin belum aware ya pada saat itu keluar.
Cuman akhirnya tidak menemukan titik temu.
Pengunjuk rasa meminta agar Menteri Pendidikan dan Kebudayaan Mendikbud Nadiem Makarim.
Untuk membatalkan proses PPDB DKI Jakarta yang dinilai melanggar Peraturan Menteri Pendidikan dan Kebudayaan.
Permendikbud Nomor 44 Tahun 2019.
Tim Liputan CNN Indonesia.